Dan kini informasi dari dalam negeri yang juga
Sedang heboh dari kemarin ini.
Kepolisian Resor Jakarta Selatan akhirnya memasang garis polisi di area Videotron.
Yang memasang gambar konten porno di Jalan Prapancaraya, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan.
Selain itu pihak kepolisian juga sudah mengantongi identitas pemilik Videotron.
Serta mendalami adanya unsur kelalaian.
Pihak pemerintah Kota Jakarta Selatan akan mencabut izin pemasangan videotron tersebut.
Setelah sempat menghebohkan warga yang melintas di Jalan Prapancaraya,
Akibat munculnya konten porno di sebuah videotron.
Jumat malam, Polisian Resort Jakarta Selatan memasang garis polisi.
Di area sekitar papan reklame digital tersebut.
Polisi sudah mengantongi identitas pemilik dan pemasang iklan di Videotron.
Polisi juga akan melakukan pendalaman adanya unsur kelalaian dalam kasus ini.
Masih kita kuatkan dari saksi-saksi sekitar.
Kemudian kita juga sedang melakukan koordinasi dengan pihak pemerintah kota.
Tentang kepemilikan dari LED ini.
Kita sudah dapat pemiliknya, kemudian jasa pengguna LED ini juga.
Wali Kota Jakarta Selatan menyatakan pihaknya akan langsung mencabut izin pemasang videotron.
Bila memang terbukti ada kelalaian.
Pihaknya sedang berkoordinasi dengan Dinas Pajak untuk membantu penyelidikan kepolisian.

ini adalah video yang terhadap pemilik video iklannya
Ini tentunya keteledoran terhadap.
Biro iklannya. Ya. Tentunya di dalam izin kan udah jelas yang dipasang apa, yang gambar apa, itu yang penting. Nah, ini artinya udah kalau gambarnya lain apa yang dipasang ya itu batal demi hukum izinnya. Ada 58
Videotron yang tersebar di seluruh Jakarta Selatan.
Ke depan pihak Wali Kota Jakarta Selatan akan melakukan pengawasan lebih intensif.
Badru Zamal, Jakarta.
Dan akibat kejadian ini tentunya petugas kepolisian Satuan Jatanras Polda Metro Jaya.
Langsung menyambangi pemilik papan billboard digital atau videotron yang menayangkan video mesum Jumat malam.
Ya, pemiliknya adalah PT Transito Adiman Jati Transito Advertising.
Yang berkantor di Jalan Palmerah Barat, Jakarta Pusat.
Setelah memeriksa selama 3 jam, petugas menyita sebuah CPU komputer milik PT Transito Adiman Jati Transito Advertising.
Dan CPU tersebut selanjutnya dibawa ke Satuan Unit Cybercrime Polda Metro Jaya.
Sementara PT Transito melalui juru bicaranya Widi Kristawan menyangkal tayangan video mesum tersebut berasal dari pihak mereka.
Ini di luar dugaan, tentu problem buat kita, dan kita sudah langsung melaporkannya juga ke polisi.
Saat ini teman-teman sedang di Polda, kita ingin segera terlacak, terketahui, terbongkar.
Karena kami meyakini ini bukan ulah kita.
Ini istilahnya kan di-hack atau sabotase atau apa.
Ya, ini untungnya kejadian ini tidak menimbulkan hal-hal yang tidak diinginkan seperti kecelakaan atau bagaimana.
Karena tentunya fokus dari pengguna jalan ini teralihkan untuk beberapa saat ya.
Tapi itu jangan sampai, ini sepertinya baru kejadian pertama kali di Jakarta ya mungkin ya.
Dan di jam-jam macet begitu ya?
Ya, ini ada sekitar 59 videotron yang masih ada di Jakarta.
Dan sebenarnya memang Ahok sendiri.
Memang merencanakan untuk mengubah papan reklame itu menjadi videotron semuanya.
Khususnya untuk di jalan-jalan protokol.
Ya mudah-mudahan hal ini tidak terulang lagi lah.
Itu sangat memalukan sekali ya.
Apalagi kalau ada anak-anak di situ.
Meskipun ada perbincangan mengenai perkembangan dari billboard beralih ke LED.
Ternyata memang ada juga sekarang ketahuan.
Iya, jadinya ada kurangnya juga. Begitu.
Dan memang kejadian ini bermula dari papan Videotron yang biasanya menayangkan konten iklan layanan pada Jumat siang.
Yang berubah menjadi video porno.
Di Jalan Prapancaraya, Jakarta Selatan.
Dan tentunya hal ini membuat sejumlah pengendara kaget.
Dan juga melaporkan kejadian tersebut ke petugas yang berwenang.
Seperti inilah yang bisa Anda lihat di layar televisi Anda.
Sejumlah pengendara yang tengah melintas di Jalan Prapanca Raya, Kebayoran Baru, Jakarta Selatan, Jumat siang.
Tiba-tiba saja muncul di sebuah papan videotron.
Kejadian ini langsung dilaporkan salah seorang pengendara yang tengah melintas ke polisi yang tengah berjaga.